Apakah kalian mendengar suara ayahanda?
Apakah kau mendengar ayahanda?
Aku mendengar suara Ayahanda memanggilku.
Aku harus memusatkan pikiran.
Dan juga tenaga dalam.
Jangan bunuh Paman Prabu.
Kau telah merusak alam.
Perbuatanmu sungguh tidak terpuji.
Alam semesta sudah memberikan unsur kehidupan padamu.
Tapi kau malah tega merusaknya.
Tidak usah menasehati diriku.
Kau pergi dari sini.
Atau kau bernasib sama.
Seperti tempat ini aku hancurkan.
Ku sudah tahu maksud kedatanganmu.
Kau ingin mengambil mustika ampal.
Sebaiknya urungkan niatmu.
Tidak ada yang bisa menghalangiku untuk mendapatkan mustika ampal itu.
Kau camkan itu. Aku yang menghalangimu.
Kau.
tidak ada yang bisa menghalangiku
untuk mendapatkan mustika ampal itu
Paman.
Paman.
aku yang menghalangimu
Aku
kau yang menghalangimu
Aku
aku yang menghalangimu
Anakmu berhasil melumpuhkan musuhnya.
Lihatlah orang yang telah membunuhmu.
Dia tidak berdaya sama sekali.
Dan aku akan menepati janjiku padamu.
Aku akan membuat Siliwangi bertekuk lutut.
Di hadapanmu sekarang juga.
Dan meminta maaf padamu.
Tolonglah hambamu ini.
Jangan nyawa hamba engkau cabut.
Sebelum hamba membayar semua kesalahan hamba.
Kepada keluarga hamba.
Hamba memohon kepadamu.
Jangan tinggalkan kami semua, Ibunda. Saat ini.
Ayahanda Prabu.
Santang dan juga.

Kami semua sedang berjuang bersama-sama.
Mencari mustika dan juga giok untuk kesembuhan ibunda.
Maka aku mohon bertahanlah.
Jangan sia-siakan perjuangan mereka.
Apakah kalian mendengar suara ayahanda?
Apakah kau mendengar ayahanda?
Aku mendengar suara Ayahanda memanggilku.
Aku harus memusatkan pikiran.
Dan juga tenaga dalamku agar bisa terhubung dengan ayahanda.
Raka, ayahanda memanggil kita.
Putriku Rara.
Sekarang kita harus memusatkan pikiran kita dan tenaga kita.
Untuk bisa terhubung dengan Ayahanda Prabu.
Putraku Kian Santang.
Apakah kalian mendengar ayahanda?
Raden Kian Santang dan Raden Walang Sungsang bicara pada siapa?
Perbuatanku sungguh tidak terpuji.
Dan aku mohon kepadamu.
Apa yang kau lakukan?
Sudah kukatakan padamu.
Maafkan aku, Resi.
Pasti akan ada karmanya.
Semua itu omong kosong.
Hanya aku yang memutuskan.
Untuk menjalani hidupku.
Tidurlah dengan tenang, Resi.
Perempuan bertopeng itu pernah menyekapku di tempat ini.
Pasti ia juga membawa putraku kemari.
Kalau aku menemukannya.
Aku pastikan akan menghabisinya.
Aku harus memastikannya lebih dulu.
Baru masuk dan menyergapnya.